Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK kini resmi memiliki ketua dan wakil ketua baru.
Pelantikan Ketua dan Wakil Ketua BPK berlangsung di gedung Mahkamah Agung.
Ketua BPK kini dijabat oleh Moermahadi Soerja Djanegara.
Sementara Wakil Ketua BPK dijabat oleh Bahrullah Akbar.
Jabatan Ketua BPK seharusnya dijabat selama 5 tahun.
Namun dalam kesepakatan pimpinan BPK tahun 2014,
Ketua BPK akan dievaluasi dalam waktu 2,5 tahun.
Hasil evaluasi beberapa waktu lalu menginginkan adanya pergantian Ketua BPK.
Ketua BPK sebelumnya, Hari Azhar Aziz,
Sempat didesak mundur oleh pegiat anti korupsi.
Karena namanya terseret dalam dugaan kasus Panama Papers.
Hasil evaluasi kita bersembilan.
Kita nyatakan bahwa kita akan kocok ulang.
Silakan Pak Hari maju lagi, saya maju lagi.
Kemarin begitu, seperti itu.
Tapi terjadi akhirnya kita aklamasi.
Teman-teman memilih saya jadi ketua dan Pak Bahrullah jadi wakil ketua.